Kritikan dari Ketua MPR. Dalam pidatonya, Presiden mengklaim sejumlah pembangunan infrastruktur untuk membangun budaya baru. Sementara menurut Wakil Anggota DPR, Wakil Ketua DPR maksud kami Fadli Zon, pidato Presiden tidak sesuai dengan fakta karena perekonomian Indonesia masih bermasalah. Bagi kinerja lembaga-lembaga negara dan seluruh rakyat. Dalam sidang tahunan MPR, Ketua MPR Zulkifli Hasan memberikan evaluasi kepada kepala negara. Presiden, Bapak Wakil Presiden.
Dan menyampaikan titipan dari para ibu rumah tangga untuk Presiden.
Pemerintah perlu menjaga harga-harga barang kebutuhan rumah tangga.
Agar daya beli mereka tidak tergerus.
Bapak Presiden, ini titipan emak-emak, titipan rakyat Indonesia.
Agar harga-harga terjangkau, terutama kebutuhan sehari-hari.
Kehadiran Presiden dalam forum ini sebagai kepala negara dan apa yang disampaikan.
Merupakan bukti-bukti kenegaraan.
Sehingga kritik yang disampaikan Ketua MPR menjadi salah tempat.
Cuma di sini salah tempat juga menurut saya ketua MPR.

Objektif ya. Presiden hadir dalam pidato kenegaraan itu. Ini kan konvensi yang sudah kita tahu apa udah lama ya. Presiden sebagai kepala negara. Ya. Jadi dia sebagai kepala negara melebihi sebagai kepala pemerintahan.
Jadi apa yang disampaikan sebenarnya visi misi kenegaraan.
Dalam pidato kenegaraannya, Presiden Joko Widodo menyebutkan fokus pemerintah dalam 4 tahun terakhir. Termasuk kemampuan dalam
Tidak hanya untuk peningkatan perekonomian,
Pemerintah yakin pembangunan infrastruktur juga berdampak positif bagi rakyat Indonesia.
Dan diharapkan mampu.
Membangun budaya baru seperti budaya tepat waktu dan antre di antara masyarakat Indonesia.
Pidato Presiden juga mendapat kritikan tajam dari Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Yakni soal kondisi perekonomian dan kesejahteraan rakyat.
Fadli menilai pidato Presiden Joko Widodo tidak sesuai fakta.
Karena kondisi perekonomian Indonesia saat ini masih bermasalah.
Perjalanan bangsa 73 tahun tentu tidak sebentar.
Bertahan di tengah gejolak.

Terus bergeliat di dalam negeri.
Sudahkah Indonesia berada di jalur yang benar?
Jika belum, apa yang harus diperbaiki?
Kami bagaimanapun juga akan tetap mengaitkan ini dengan Pilpres 2019.
Bagaimanapun juga ini tahun politik.
Maka narasumber kami pada malam hari ini di sebelah kiri saya ada Mas Muhammad Misbakun,
Jurubicara tim pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Mas Bagus, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga di studio ada Mbak Eni Srihartati, Direktur Eksekutif Indef.
Mbak Eni, terima kasih. Selamat malam sudah hadir di sini.
Mbak Putri. Iya, dan.
Kemudian dari sambungan telepon ada Mas Derajat Wibowo, Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Mas Derajat, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mas Derajat, di sini ada Mas Misbakun dan juga Mbak Eni.
Malam Mas Derajat.
Oke, saya ke Mas Derajat dulu sebagai yang saat ini berada di oposisi ya.
Kalau misalnya melihat selama 73 tahun, kemudian melihat pidato.
Presiden Jokowi pada pidato kenegaraan kemarin. Apa yang perlu di-highlight?
Apa yang pertama saya mau lihat dulu, apakah ada yang memang diakui keberhasilan oleh oposisi dulu? Ada tidak?
Diakui keberhasilan, ya pidatonya berhasil, Mas Bakun berhasil, gitu. Jadi ya itu diakui gitu aja.
Cuman kalau datanya ya tentu akan kita cek secara objektif.
Apakah data-data yang disampaikan presiden.
Maupun disampaikan pemerintah, apakah klaim-klaimnya itu valid ya.
Tentu kita akan cek secara objektif.
Dan saya pribadi sebagai terlepas politik, saya kan ekonom, saya ilmuwan ya.
Jadi kalau ada yang apa namanya yang memang datanya valid, solid, tentu akan saya akan apresiasi.
Dan akan saya dukung, tapi kalau misalkan datanya ternyata data main-main, ya tentu akan saya sampaikan.
Apa adanya, begitulah kira-kira.
Anda melihat ada yang menyampaikan data secara main-main, Mas Derajat, sudah atau tidak?
Ada beberapa klaim yang saya rasa patut dikritisi secara objektif datanya ya.
Sebenarnya yang lainnya saya belum saatnya saya sampaikan karena ini kalau di main bola, Cak Misbakun sama saya ini sama-sama suka bola.
Cuman dia fans MU, saya netral.
Tapi ini masih baru pre-season gitu loh.
Jadi belum saatnya kita keluarkan Lukaku, belum saatnya kita keluarkan apa namanya Hazard dan sebagainya.
Tapi ada satu yang sudah dulu pernah saya rilis di Indef ya, Mbak Eni, ini apa namanya, kolega saya, junior saya di Indef ya.
Ada satu yang pernah saya rilis misalkan tentang pengangguran. Ya.
Tentang ketenagakerjaan kan selalu dikatakan bahwa pemerintah berhasil menurunkan pengangguran bla bla bla bla bla bla.
Dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya.
Nah, setelah kita bedah angkanya, ya, itu ada angka yang aneh gitu ya.
Kok bisa gitu loh tiba-tiba melonjak sehingga angka penganggurannya jadi turun drastis gitu.
Ini dari mana? Kemudian kita telusuri lagi.
Ternyata sumber terbesar dari angka penyerapan lapangan kerja yang dilaporkan BPS yaitu adalah sektor nomor 9, yaitu sektor informal, sektor organisasi kemasyarakatan, dan sektor-sektor yang itulah.
Bukan sektor-sektor yang selama ini disebut sebagai prioritas ekonomi.

Sektor ini, data dari sektor.
Ini kan sebenarnya data yang ya maaf bisa dimainkan dengan mudah gitu ya.
Karena sektor ini isinya tukang cukur, teman-teman yang jadi tukang cukur, pedagang asongan, pedagang tahu tempe, yang seperti itu yang masuk di dalam apa namanya, maksudnya bukan pedagang tahu tempe, pedagang tempe.
Maksudnya itu tidak bisa dihitung atau bagaimana, Mas Derajat?
Di dalam penciptaan lapangan kerja ya.
Maksudnya itu tidak bisa dihitung, tidak bisa tangible-nya tidak bisa terlihat atau bagaimana?
Ya, angka seperti itu kan bisa dengan mudah dikreasikan gitu ya. Angka Angka seperti itu kan susah sekali dipertanggungjawabkan gitu ya. Dikreasikan.
Dan juga kalaupun katakanlah saya asumsikan bahwa BPS benar tidak main-main dengan data.
Katakanlah ya, saya asumsikan itu saja. Ya.
Terus masa sih pembangunan dengan menggelontorkan 400 triliun lebih setiap tahun untuk infrastruktur?
Hasilnya itu adalah 1, sekian juta pedagang asongan, 1, sekian juta maaf pembantu rumah tangga dan sebagainya.
Masa sih itu hasilnya gitu.
Jadi apa namanya, uang sekian ratus triliun itu kalau hasilnya seperti itu ya.
Ya mending buat nambahin modal Manchester United, klub bolanya Cak Misbakun ini untuk beli pemain baru lah.
Katanya ada dugaan, ada menimbulkan prasangka bahwa angkanya dikreasikan.
Angkatan serapan tenaga kerja ini.
Perlu saya luruskan bahwa BPS itu kan tidak pernah main-main urusan ini.
BPS ini adalah lembaga yang sangat independen dan kredibilitasnya bisa kita pertanggungjawabkan.
Dan saya yakin apa yang menjadi data dan kemudian disimpulkan oleh BPS itu bukan data yang main-main.
Karena hampir semua Bank Dunia pun ketika dia melakukan survei tentang Indonesia.
Dia berbasis data yang.
Berasal dari BPS.
Kemudian IMF juga sama.
Bank Indonesia juga sama.
Pemerintah pun juga.
Dan lembaga ini kan secara undang undang juga independensinya dijaga.
Jadi kalau saya ingin menyampaikan bahwa mengenai pencapaian itu adalah pencapaian yang real.
Perlu harus diingat bahwa pemerintah juga melakukan upaya apa?
Upaya padat karya ke banyak kegiatan pembangunan infrastruktur.
Bahkan pembayarannya pun secara tunai dilakukan oleh pemerintah.
Jadi kalau menurut saya korelasi antara pembangunan infrastruktur dengan apa yang tadi disebutkan oleh Mas Derajat tadi.
Dalam pandangan saya itu adalah hal yang berbeda.
Infrastruktur ini adalah pembangunan bagaimana pemerintah ingin mengangkat derajat, memperbaiki sistem.
Memperbaiki sistem logistik kita.
Logistik kita ini kan harus.
Infrastruktur ada jalan tol.
Kemudian untuk meningkatkan tol darat, kemudian Trans Jawa dan Trans Sumatera, ada infrastruktur pembangunan pelabuhan, kemudian bandara baru dibangun dan sebagainya.
Ini kan dalam rangka menguatkan itu.
Kemudian banyak lapangan pekerjaan yang tercipta di sana.
Dikerjakan oleh BUMN dan kemudian banyak pekerjaan yang terciptakan oleh sana.
Jadi kalau dikatakan bahwa itu hanya untuk kemudian menghasilkan berapa juta, kemudian berapa ratus, ini kan yang harus kita clearkan sebenarnya.
Masuk katanya hanya menghasilkan sektor informal, tukang cukur.
Yang katanya.
Yang katanya tidak bisa dihitung dengan pasti.
Tukang cukur ini kan apakah kemudian ada pembangunan infrastruktur tukang cukur?
Tidak, tidak seperti itu.
Dan terlalu apa ya, terlalu retorik kalau kita mengatakan bahwa infrastruktur menghasilkan tukang cukur, terlalu retorik itu.
Jadi yang perlu kita luruskan bahwa pembangunan infrastruktur itu menciptakan lapangan pekerjaan dan
Kemudian menciptakan multiplier effect yang luar biasa.
Pak Jokowi pada saat pidato kenegaraan kemarin, pada saat pembacaan pidato nota, membacakan nota keuangan 2019, RAPBN 2019.
Beliau menyatakan bahwa apa yang kita lakukan saat ini tidak harus kita nikmati saat ini.
Bisa kita nikmati, kita menciptakan semua kesempatan untuk anak bangsa ke depan, lebih memudahkan.
Tapi kita menciptakan sebuah pembangunan untuk menciptakan pembangunan yang struktural.
Artinya belum terlihat saat ini memang.
Belum terlihat saat ini.
Tapi apa yang sudah dilakukan saat ini, bayangkan.
Pembangunan itu tereksekusi dengan baik.
Nah, inilah yang ingin kita sampaikan pada saat itu.
Nah, arahnya sudah sampai ke mana?
Kalau kita mau bicara sekarang keberpihakan pemerintah di dalam nota keuangan RAPBN 2019.
Dengan bantuan operasional sekolah untuk 20 juta siswa lebih.
Kemudian beasiswa bidik misi lebih dari 471 ribu siswa yang akan mendapatkan.
LPDP ada 27 ribu yang akan mendapatkan.
Kemudian dana desa.
Dana transfer daerah meliputi dana desa, dana alokasi khusus, dan kemudian dana alokasi umum.
Itu melebih dari 850 triliun yang akan dikirimkan pemerintah menjadi transfer daerah.
Pemerintah melakukan upaya yang sangat serius dan sungguh sungguh melalui penetrasi apa?
Kementerian dan lembaga.
Kementerian lembaga anggarannya sudah disiapkan.
7 triliun. It is a big amount.
Ini adalah jumlah yang sangat besar, tapi pemerintah memprioritaskan kepada siapa?
Kepada masyarakat kelas bawah.
Ditingkatkan, penerima jaminan kesehatan nasional JKN dari 92 juta menjadi 96 juta.
Pemegang kartu Indonesia Sehat nanti bertambah jumlahnya.
Baik, baik, baik.
Ya, saya akan mencoba objektif.
Jadi walaupun Pak Derajat dulu alumni Indef gitu, tapi Pak Derajat dalam posisi sekarang kan harus mentafsirkan secara politis dan Mas Bahun juga gitu.
Jadi kalau secara objektif atau secara data.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi dalam buku pidato pengantar nota keuangan, tentu data-data yang beliau quote pasti data yang berdasarkan data resmi pemerintah.
Termasuk data-data dari BPS, dari kementerian dan sebagainya.
Ini valid, valid secara data pemerintah.
Jadi seperti tadi juga disampaikan bahwa bagaimana pengurangan pengangguran, kemiskinan, dan juga pertumbuhan ekonomi.
Itu semua yang selama ini kita sudah dapatkan data-data.

jadi mbak putri begini

Nah, sehingga yang harus kita bedah itu bagaimana data-data statistik tadi itu betul-betul merefleksikan kondisi real yang ada dan dirasakan oleh masyarakat.
Itu yang paling penting dulu.
Jadi kalau kita.
Membedah satu persatu dari angka pengangguran misalnya.
Angka pengangguran betul bahwa menurun secara signifikan dan terus setiap tahun ya, selama 3 tahun terakhir memang menurun.
Dan angka kemiskinan juga demikian, termasuk kesenjangan walaupun Gini ratio-nya turunnya relatif kecil gitu.
Tapi menurun, itu benar.
Tetapi yang harus kita cek adalah kenapa sih kita kok concern terhadap misalnya angka pengangguran.
Harus rendah, angka kemiskinan harus turunkan, itu apa concern kita?
Supaya apa? Supaya daya beli masyarakat meningkat.
Supaya kesejahteraan masyarakat meningkat.
Nah, sekarang tinggal kita apakah indikator-indikator leading indikator makroekonomi tadi.
Itu berimplikasi konkret terhadap kondisi yang tadi menjadi goal finalnya, menjadi tujuan akhirnya.
Itu kan yang paling utama gitu kan secara objektif.
Nah, termasuk juga misalnya dalam Nawacita, jadi kalau kita lihat dari awal Mbak Putri ya.
Komitmen pemerintah sekarang itu sudah semuanya betul.
Dari Nawacita, itu yang ekonomi kan yang tiga itu kan yang paling krusial.
Meningkatkan produktivitas dan daya saing, meningkatkan kemandirian, termasuk juga membangun dari pinggir.
Nah, itu terjemahkan dengan berbagai macam komitmen pemerintah untuk melakukan debirokratisasi dan deregulasi.
Dan termasuk semuanya.
Paket stimulus, termasuk percepatan pembangunan infrastruktur.
Nah, sekarang tinggal kita cek saja, benar nggak di dalam perekonomian kita.
Itu seperti yang tadi sampaikan oleh Mas Misbakun bahwa terjadi transformasi struktural.
Nah, ternyata sampai dengan ini kan juga data kan, data dari pemerintah sendiri.
Sampai dengan triwulan 2 2018 kemarin, ternyata justru dominasi ekonomi kita kembali lagi ke konsumtif.
Yang sektor-sektor real tadi, yang segala upaya untuk meningkatkan infrastruktur dan sebagainya macam itu kan untuk memancing orang untuk investasi.
Nah, investasinya tetap saja stagnan.
Nah, sehingga kalau kita lihat.
Artinya itu juga perlu dilihat faktor lainnya apa kan?
Jadi artinya ini kan harus dilihat secara detail.
Secara detail bagaimana antara leading indicator dan indikator-indikator yang dianggap ya, dianggap suatu pencapaian tadi.
Itu betul-betul terkonfirmasi.
Terkonfirmasi oleh kondisi real di masyarakat.
Nah, sehingga kalau paling paling kalau menurut saya yang paling utama menjadi problem ekonomi kita ini kan rendahnya kualitas pertumbuhan ekonomi.
Oke, itu dia.
Pertumbuhan yang betul-betul ya betul-betul mampu meng-create job atau menciptakan lapangan kerja.
Berarti sekarang artinya harus mengecek variable variable itu.
Apakah kemudian sekarang sudah bertumbuh bersama-sama ya?
Oke, nanti setelah jeda kita sambung lagi ya Mbak Eni. Setelah jeda kita sambung lagi.
Terutama saya ingin tertarik untuk mengulik kemarin Pak Jokowi juga mengatakan infrastruktur itu jangan fisiknya, tapi kemudian membangun peradaban.
Peradaban yang seperti apa yang sebenarnya ingin dibangun ya?
Setelah jeda di CNN Indonesia Prime News. Satu hal yang tidak boleh kita lupakan dalam membangun bangsa ini adalah membangun mental dan karakter.
Bahwa ketika kita membangun infrastruktur fisik seperti jalan tol, bandara, pelabuhan, juga MRT, LRT dilihat hanya dari sisi fisiknya saja.
Padahal sesungguhnya kita sedang membangun peradaban, membangun konektivitas budaya, membangun infrastruktur budaya baru.
Membangun peradaban, membangun konektivitas budaya, membangun infrastruktur budaya baru.
Itu menarik sekali, ada tiga rangkaian yang dikatakan secara jelas oleh Presiden Joko Widodo kemarin.
Mas Derajat masih bersama kami ya.
Mas Derajat, Anda melihat tadi yang disampaikan oleh Mas Bakun di sini bahwa beberapa dari banyak dari hal yang saat ini sedang dibangun tidak bisa kemudian langsung bisa instan terlihat secara nyata.
Termasuk juga mungkin peradaban yang ingin dibangun oleh Presiden Joko Widodo. Anda melihatnya seperti itu juga?
Ini sudah on ya?
Ya saya sih maklum saja karena seperti SMK kan nggak bisa dirasakan sampai sekarang.
Oke, jadi kalau misalnya membangun peradaban itu Anda tidak sepakat dengan itu atau bagaimana?
Akun tadi ya, data BPS segala macam.
Kita percaya BPS itu apa namanya sebagai satu lembaga gitu.
Tapi kita juga tidak bisa menutup mata bahwa mereka sering membuat kesalahan. Dan.
Karena kebetulan saya banyak sekali teman saya di BPS gitu ya.
Jadi saya kasih contoh yang tadi, ya, yang lapangan pekerjaan ya.
Semua saya pakai data BPS.
Karena kita nggak bisa punya data pembanding, kenapa?
Karena untuk mengumpulkan data itu mahal.
Kalau misalkan Indef diminta untuk ngumpulin data ya nggak sanggup.
Mahal sekali, ratusan puluhan miliar bahkan ratusan miliar untuk kumpulkan data itu.
Data BPS sekarang.
Mas Derajat, tapi bagaimanapun kan infrastruktur pembangunannya kemudian juga sudah dirasakan oleh beberapa orang.
Anda tidak melihat itu sebagai sesuatu yang penting atau?
Infrastruktur ada apa namanya pembangunannya.
Tapi tentu kan setiap pembangunan kita harus hitung antara cost dengan benefit kan.
Nggak bisa kita asal bangun saja.
Setiap kita bangun kan harus ada cost benefit analysisnya.
Oke, dan benefit dari pembangunan infrastruktur Jokowi ini?
Dan kenapa saya sanksi terhadap data?
Pada tahun 2014 sampai 2016 itu angka penciptaan lapangan kerja baru itu turun ke 1,4 sampai 2 juta pekerja baru. Ya.
Sebelumnya yang tertinggi itu tahun 2012, 3,55 juta. Ya.
Itu paling tinggi mentok di 2 juta.
Tiba-tiba 2017 naik tajam ke 3,25 juta.
Tidak ada satu perubahan yang drastis.
Tidak ada apa-apa.
Tiba-tiba kok melonjaknya drastis sekali.
Dan itu 1 juta lebih disumbang oleh sektor jasa kemasyarakatan, sosial, dan perorangan.
Sektor yang saya sebutkan tadi.
Jadi dengan angka seperti ini kan kita kok bisa ya.
Perekonomian hanya menciptakan 290 sampai 340 ribu.
Tiba-tiba 2017 naik ke enam.
Naik hampir dua kali lipat.
Loh, di mana gitu.
Jadi oke, datanya data resmi, oke dia dirujuk Bank Dunia, oke dia dirujuk siapa pun juga ya.
Tapi kan kita sebagai saintis, kita kok bisa datanya seperti ini benar nggak sih?
Oke, Mas Bakun silakan.
Jadi itu yang ingin saya sampaikan bahwa.
Kesangsian saya terhadap data itu bukan sesuatu yang tanpa basis gitu.
Sesuatu yang berbasis datanya BPS sendiri.
Iya, baik.
Ini masih bicara data apa keperadaban?
Silahkan jawab sedikit soal itu.
Begini, kalau ujungnya ini adalah mempertanyakan validitas BPS, perdebatan nanti kita geser.
Ya kan? Karena.
Karena bagaimanapun juga BPS nanti akan memberikan penjelasan.
Mengenai penciptaan lapangan pekerjaan baru ini.
Dari arah mana saja itu datang.
Nah, nanti biar kita geser.
Tapi yang paling menarik adalah.
Memang sangat benar apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden bahwa.
Jangan dilihat cuma pembangunan fisik.
Dari proses pembangunan infrastruktur ini.
MRT akan menciptakan sebuah membangun peradaban baru.
Apakah orang ini selama ini antri seperti apa?
Kemacetan ini akan menjadi ekonomi.
Cost orang akan menikmati.
Kemudian mereka akan antri.
Budaya antrian akan menjadi sebuah peradaban baru bagi kita.
Yang selama ini uyel-uyelan di KRL.
Uyel-uyelan di bis kota dan sebagainya.
Dengan adanya MRT dan sebagainya itu.
Sama juga dengan pembangunan bandara.
Kemudian sama juga dengan coba bayangkan dulu.
Semua orang ketika pulang kampung.
Saat Lebaran, mudik Lebaran, apa yang terjadi?
Kesulitan pada saat mereka harus macet berjam-jam.
Dan kemudian ongkos seperti apa.
Sekarang mereka bisa dengan happiness.
Dengan kegembiraan yang luar biasa.
Bisa cepat, transfer mereka bisa ke daerah bisa cepat dan sebagainya.
Ini yang terjadi.
Inilah yang ingin dibangun, peradaban itu.
Sebuah pembangunan fisik yang terbangun itu adalah memang peradaban.
Bagaimana peradaban Eropa itu tercipta.
Mereka membangun infrastruktur, orang antri dengan tertib dan sebagainya.
Ada yang menggunakan fasilitas jalan darat.
Kemudian ada yang menggunakan fasilitas perhubungan laut.
ada yang menunggangkan udara dan sebagainya
Semuanya terkoneksi dengan baik.
Inilah peradaban yang akan dibangun.
Kita mulai makin meningkat pendapatan masyarakat.
Kemudian bagaimana kemudian infrastruktur ini juga kemudian menjadi membangun pengembangan kawasan.
Melepaskan Indonesia dari jebakan middle income trap.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Presiden dalam pidato.
ini penting untuk kita
Ini penting untuk kita lakukan.
Indonesia ada sebuah momentum yang luar biasa saat ini.
Apakah kemudian kita bisa men-shifting middle income trap ini?
Dengan pembangunan infrastruktur ini, kemudian dengan bonus demografi ini.
Inilah yang harus kemudian di capture, dipetakan dengan baik.
Kemudian menjadi program-program pembangunan.
Kalau pertanyaannya Mbak Eni tadi kemudian apakah itu juga yang disampaikan?
Bahwa pembangunan infrastruktur sejauh ini belum terlihat memberikan trust untuk investasi di Indonesia.
Palembang Indralaya baru dibangun, baru selesai.
Dan ini kan butuh proses.
Infrastrukturnya fisik sudah disiapkan.
Softwarenya yaitu perizinan mulai dari paket ekonomi jilid 1 sampai 15 dibangun.
Disiapkan oleh pemerintah.
Bahkan terakhir sistem penanaman modal asing PMA di.
Aturannya disetujui oleh pemerintah.
Dikeluarkan oleh pemerintah.
Bahwa kita harus paralel.
Infrastrukturnya kita siapkan.
Bayangkan saya ketemu bupati yang baru selesai jalan tolnya.
Dia sudah menyiapkan.
Pak, kita sudah ada investor untuk membangun kawasan industri.
Karena kawasan industri di tempat sini.
Nah ini kan semua proses.
Infrastruktur ini kan tidak bisa instan.
Sama ketika kita bicara tidak mungkin selesai ujungnya di sana kemudian orang akan melihat berapa tarif tolnya.
Orang sudah mulai bicara peradaban barunya di tol di Priok.
Begitu terkoneksi berapa puluh tahun itu tidak selesai.
Tol Priok itu.
Yang koneksi mulai dari Cakung Cilincing, kemudian dari Tanjung Priok sendiri.
Dalam kota kemudian terkoneksi.
Bayangkan mereka harus menyiapkan infrastruktur tempat parkir.
Kontainer, tempat parkir untuk kereta dan sebagainya.
Nah, ini kan kemudian.
dan menurut anda pandangan seperti ini
Sekarang sopir yang mereka itu sekarang bingungnya.
Loh, sudah secepat ini.
Dulu mereka antri sampai 6 jam, 7 jam.
Tidur di truk sampai 12 jam.
Dan menurut Anda pandangan ini belum dilihat secara makro oleh oposisi misalnya?
Nah, inilah kemudian.
Tol Priok baru selesai kapan?
Bulan yang lalu.
Lah, ini kan pencapaian yang luar biasa.
Lebaran baru kemarin.
Banyak tol fungsional yang diitukan.
Nah, inilah kemudian.
Yang harus dibaca secara fair.
Lah kemudian leading indikator ekonomi.
Data real dan apakah merefleksikan.
Kita mewarisi pembangunan yang berkelanjutan.
Dari pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Ada permasalahan yang harus kita selesaikan secara berpihak.
Bayangkan kita berbicara tentang efisiensi atau distribusi.
Itu kan pilihan.
Ketika kita berbicara tentang distribusi, artinya apa?
Pemerintah harus berpihak.
Afirmatif actionnya dilakukan.
Keberpihakan melalui apa?
Cara dan alat negara mensejahterakan rakyat di mana?
Proporsi APBN kita untuk masyarakat bawah ini kan sangat berbeda sekali.
Pemerintah meningkatkan elektrifikasi di seluruh wilayah Indonesia.
Bahkan wilayah yang berat sekitar Papua, kita menggunakan tenaga surya dan sebagainya.
Kita sekarang jeda dulu.
Dan sebagainya. Itu yang dilakukan.
Oke, kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda saya mau ke Mas Derajat.
Mas Derajat, yang tadi disampaikan secara panjang lebar oleh Mas Misbakun.
Apakah tidak dilihat juga oleh pihak oposisi?
Atau bagaimana sekarang oposisi melihat pencapaian-pencapaian yang tadi disampaikan oleh Mas Muzakun?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda bersama kami di CNN Indonesia Bersatu Indonesia.
Mas Derajat Wibowo masih bersama saya.
Mas Derajat, tadi sudah disampaikan pencapaian-pencapaiannya.
Infrastruktur memang tidak bisa dirasakan sekarang.
Diharapkan juga bisa membangun, mengundang investor-investor.
Kemudian juga soal kelistrikan.
Apakah ini tidak ditangkap, tidak dilihat oleh rekan oposisi?
Atau justru Anda melihatnya secara berbeda?
Bahwa itu semua memang masih belum apa-apanya?
Memang ada pembangunan infrastruktur ya.
Kita juga harus akui pembangunan infrastrukturnya lebih banyak dibanding dengan zaman Pak SBY ya.
Kemudian apa namanya?
Tapi setiap pemerintah itu ya memang harus membangun infrastruktur. Zaman.
Zaman Pak SBY juga membangun ya.
Zaman Pak Jokowi diperbanyak infrastrukturnya.
Ini semua kesinambungan dari proses pembangunan ya.
Contohnya misalkan untuk MRT Jakarta.
Itu Menko Perekonomian Hatta Rajasa.
Waktu itu mengajak Gubernur DKI.
Jokowi ke Jepang.
Karena Bang Hatta waktu itu negosiasi untuk mensecure fundingnya.
Karena kalau nggak ada fundingnya ya nggak bisa dibangun.
Jadi ini kan bagian dari proses Pak Jokowi 1 tahun kalau nggak salah mengawasi pembangunannya.
Kemudian dilanjutkan oleh Pak Ahok.
Kemudian sekarang dilanjutkan oleh Mas Anies gitu. Jadi.
Jadi semua pemerintahan berkesinambungan membangun infrastruktur ya.
Jadi dari sisi jumlah infrastrukturnya.
Itu kita akui ada pertambahan ya.
Tapi pertanyaannya, tambahannya itu at what cost?
Cost-nya sudah efisien nggak?
Faktanya juga bahwa.
Pengenjotan infrastruktur itu dibarengi dengan melonjaknya utang sedemikian tinggi.
Sampai 253 triliun sekarang.
Artinya kita wajar dong mengkritisi kira kira ini pembangunan infrastrukturnya sudah efisien nggak?

Dan fakta yang sudah terjadi adalah pembangunan infrastruktur yang dilakukan pemerintah ini sebagian itu sangat terburu-buru.
Sehingga aspek keamanan itu terabaikan.
Sudah banyak kejadiannya.
Ada yang kemudian harus dihentikan.
Ada yang kemudian ambruk dan sebagainya kan.
Sampai menimbulkan korban.
Nah, kalau terburu-buru karena kejar tayang, karena kejar supaya nanti tahun 2019 bisa diklaim sudah begini, begini, begini, begini.
Ya, ini berbahaya.
Dan saya juga menerima laporan dari teman-teman di BUMN BUMN karya.
Mereka mengatakan kami agak khawatir dengan ambisi infrastruktur yang melebihi kemampuan teknis untuk menjamin safety-nya. Gitu.
Nah, jadi efisiensi harus diperhatikan.
Tentu harus kita cek utangnya sedemikian besar.
Karena utang itu nanti harus dibayar.
Bukan rejim Pak Jokowi nanti yang membayar rejim-rejim berikutnya.
Jadi kan artinya Pak Jokowi mengambil hak dari rejim berikutnya untuk suatu pembangunan infrastruktur yang sekarang yang sebagian bermasalah dari sisi safety.
Tapi utang itu kan juga memang tidak hanya di satu rezim ini saja, Mas Derajat.
Tidak hanya di satu rejim saja.
Makanya itu artinya apa?
Atau berhutanglah dengan bijak gitu kira-kira pesannya.
Kalau misalkan rakyat nanti menetapkan kami, memilih kami sebagai yang memerintah di negara ini, kita akan lakukan pembiayaan infrastruktur dengan cara yang berbeda.
Kita akan lakukan pembiayaan infrastruktur dengan cara yang tidak memberikan beban, meminimumkan beban kepada masyarakat, termasuk meminimumkan beban kepada daya beli masyarakat pada saat ini.
Bisa semuanya kita katakan itu nanti manfaatnya kita rasakan sekian tahun lagi, sekian tahun lagi.
Tapi masyarakat yang saat sekarang kan merasakan juga bahwa daya beli mereka itu terganggu oleh efek dari alokasi dana yang luar biasa besar ke pembangunan infrastruktur.
Dan kemudian kami juga akan melakukan pembangunan infrastruktur dengan cara yang berbeda ya.
Dalam arti manfaatnya akan dirasakan lebih banyak oleh kontraktor kontraktor swasta.
Juga, nggak hanya dikuasai oleh kelompok-kelompok tertentu di BUMN.
Sekarang yang dilakukan Pak Jokowi adalah pembangunan infrastruktur.
Itu proyeknya dirasakan banyak oleh kelompok BUMN, tapi kemudian BUMN-nya sendiri jadi kelimpungan karena mereka akhirnya jadi kesulitan dalam hal entah itu likuiditas ataupun dalam hal apa namanya solvabilitasnya gitu.
Saya sudah sering dengar, sudah sering baca BUMN kesulitan di dalam masalah likuiditasnya untuk mengimbangi ambisi infrastruktur ini.
Nah, artinya apa? Artinya begini.
Yang ingin saya sampaikan adalah kita semua sepakat sebagai bangsa Indonesia, kita harus memperbaiki infrastruktur kita karena ada infrastruktur gap yang sangat besar di Indonesia ini.
Tapi kita bisa lakukan dengan cara yang jauh lebih baik dengan yang dilakukan oleh menteri-menterinya Pak Jokowi.
Oke, oke Mas Viva silakan.
Saya ingin meng-highlight yang utama adalah ini bukan sebuah ambisi perorangan, tapi ini adalah sebuah ambisi negara yang sedang dipimpin oleh Pak Jokowi.
Beliau melihat bahwa infrastruktur ini mau tidak mau harus sebagai pilihan utama kita dalam melakukan upaya mengangkat pertumbuhan.
Pak Jokowi ini kan mewarisi pertumbuhan yang cenderung menurun pada saat beliau berkuasa.
Mulai dari 6, kemudian terus cenderung ke 5, berapa dan kemudian menurun.
Nah, kalau dalam teori dasar ekonomi, pertumbuhan yang mempunyai kecenderungan terus menurun ini kan tidak bisa langsung digenjot.
Kurva itu kan tidak bisa langsung bentuknya V begitu, nggak bisa.
Ekonomi itu kan harus di flat dulu, terus kemudian dinaikkan.
Nah, salah satu pilihannya adalah di infrastruktur.
Termasuk membuka ruang fiskal, subsidi ke barang menjadi subsidi ke orang dan sebagainya.
Ruang fiskal dibangun dan sebagainya.
Itu adalah sebuah pilihan.
Termasuk secara struktural dilakukan perubahan.
Ya, tadi Mbak Eni menyampaikan pertumbuhan yang berkualitas, kemudian ke consumption dan sebagainya.
Tetapi perlu diingat bahwa pertumbuhan 5, 4,9 pernah, 5 sekarang cenderung menaik.
Itu adalah apa? Kita lihat berapa inflasinya.
Nah, ini kan artinya apa? Dulu pertumbuhan bisa 6, tapi inflasi.
8.
Inflasi 7. Artinya.
Apa? Ada saving untuk masyarakat.
Bahwa kenaikan harga ini masih di bawah apa yang mereka bawa pulang ke rumah, yaitu take home pay mereka.
Mereka masih terjaga dari sisi itu.
Nah, kemudian mengenai tadi.
Begini, pemerintah mempunyai banyak pilihan kebijakan.
Pada awal pemerintahnya Pak Jokowi, kita melihat posisi BUMN itu akan mengerjakan proyek-proyek yang besar.
Sekarang coba bandingkan.
Ketika IRR nya proyek itu rendah.
Siapa yang akan membangun proyek itu?
Nggak berani, karena apa?
Ini membangun infrastruktur yang secara kalkulasi bisnis swasta mereka nggak mau.
Siapa ditawarkan proyek sejak lama ke swasta?
Ini proyek semuanya milik swasta pada saat di tender awalnya.
Mereka nggak mau mengerjakan karena apa?
Dilihat dari Indralaya ke Palembang, lalu lintas arusnya masih rendah.
Mereka akan melihat pengembalian investasi mereka butuh puluhan tahun.
Mereka nggak mau.
Dari sini dan sebagainya.
Mau tidak mau pilihannya itu adalah ke BUMN.
Dengan segala risikonya diambil.
Ketika BUMN mengerjakan proyek-proyek dengan skala yang lebih besar, mau tidak mau pemerintah memilih pilihannya adalah memperbesar jumlah penyertaan modalnya dengan PMN.
Penyertaan modal negara ditingkatkan.
Pada saat itu sampai 40 triliun dibagi beberapa BUMN untuk meningkatkan mereka.
Bahwa resiko itu kemudian sudah dihitung tentu.
Dihitung sama pemerintah.
Untuk menaikkan leverage mereka.
Kalau tadi mereka sebelumnya mengerjakan proyek 100 200 miliar, butuh modal 25 miliar atau 30 miliar.
Tapi begitu mereka mengerjakan skala proyek 20 triliun, 30 triliun, mau tidak mau kan harus dinaikkan modalnya. Lah.
Pilihan ini mau ke mana?
Utang ini kan paralel.
Ada pertumbuhan utang, kemudian penambahan jumlah aset pemerintah juga bertambah.
Barang milik negara pemerintah bertambah.
Yang utama adalah ketika itu masuk di dalam struktur APBN, utang itu, kita lihat seberapa besar pemerintah kemudian menjaga kredibilitas itu dengan defisitnya.
Kemudian yang kedua.
Mbak Eni silahkan.
Iya, jadi ini representasi dari kubu oposisi dan kubu pemerintah.
Dan di mana masyarakat itu mungkin juga representasi kami, saya. Gitu.
Ini yang dibicarakan apa dan untuk siapa gitu.
Jadi gini, oposisi tidak perlu selalu menegasikan semua capaian pemerintah tentu.
Tetapi juga pemerintah juga jangan terus tipis telinga.
Semua a priori terhadap semua masukan dan kritik oposisi.
Itu yang paling betul tentu.
Apalagi soal ekonomi ya.
Apalagi soal ekonomi, karena kalau ekonomi itu harus benar-benar yang konkret.
Karena tidak tafsir mengenai elektabilitas boleh berbeda.
Tapi kalau ditanyakan persoalan ekonomi, itu hampir semuanya jawabannya mestinya sama.
Karena itu langsung konkret dirasakan.
Jadi Mbak Putri, misalnya pertama tadi ya yang perdebatan pencapaian terhadap kesempatan kerja.
Datanya tidak salah karena datanya itu asumsinya memang seluruh orang yang bekerja satu jam itu disebut tidak menganggur.
Nah, sehingga mengapa?
Kok informal itu perlu ya, perlu mendapatkan perhatian, bukan karena tidak terkalkulasi, bukan.
Karena kalau informal itu tidak ada kepastian.
Bisa keluar masuk.
Nah, sehingga apa?
Kalau tidak ada kepastian, tentu tidak memberikan kepastian juga terhadap pendapatan.
Nah itu makanya penting gitu kan, penting juga dilihat secara detailnya.
Nah, kedua mengenai peradaban infrastruktur.
Betul, saya setuju.
Bahwa infrastruktur itu untuk meningkatkan peradaban, tidak hanya fisiknya.
Karena dengan adanya infrastruktur itu mestinya ada sektor-sektor yang tadinya konvensional.
Seperti nggak tahu ulang-ulangan itu apa tuh istilahnya, tapi konvensional lah gitu.
Konvensional menjadi modern sehingga mempunyai nilai tambah.
Nilai tambah ya.
Nah, sekarang yang menjadi persoalan ketika kita mengevaluasi ini kan kita boleh tidak mencapai target, itu boleh.
Karena kita masyarakat juga maklum, karena apa?
Karena kondisi yang kita hadapi dinamikanya luar biasa, termasuk kondisi eksternal.
Nah, tetapi arah ini nggak boleh gitu kan, nggak boleh Nggak boleh pindah, nggak boleh nyerong, nggak boleh.
Persoalannya memang betul, memang arahnya ini yang kita lihat, ini arah yang tadinya ingin meningkatkan produktivitas dan daya saing.
Justru produktivitas di sektor sektor real kita justru anjlok.
3,9%. Artinya itu benar terjadi ya?
Memang benar terjadi kan itu juga datanya pemerintah gitu kan.
Ya, itu doping. Jadi belanja pemerintah dan itu tidak salah.
Memang pemerintah harus memberikan stimulus ketika terjadi perlambatan ekonomi.
Nah, yang menjadi persoalan adalah ketika doping tadi itu hanya meningkatkan konsumtif.
Ternyata ini kan pengen instan ya, karena Lebaran ini selalu terjadi lonjakan.
memang itu yang paling mudah ya dengan belanja kan
Lebaran itu kan pengennya pemerintah cepat berhasil.
Untuk menstabilkan harga.
Nah, tetapi caranya instan dengan apa?
Nah, akibatnya apa?
Nah, sisi lain konsumsi yang tadi untuk menstimulus tadi memang meningkatkan konsumsi.
Kan konsumsi triwulan 2 itu 5,14 meningkat.
Tetapi produk produk dalam negeri kita itu tersedia di inventory.
Jadi tidak laku, masih tersimpan di gudang.
Nah, yang terjual.
nah yang terjadi
Adalah.
Produk-produk impor.
Nah, ini yang menjadi persoalan gitu kan.
Nah, kalau kemarin bahkan kita itu ya sudah lah, itu resiko at all cost untuk katakanlah agar masyarakat happy menghadapi Lebaran.
Nah, tetapi yang terjadi kita dikagetkan di Juli kita defisit lagi transaksi perdagangan kita 2 miliar lebih.
Saya harus potong sebentar, ini PR-nya masih banyak.
tapi yang paling bisa dilakukan
Yang paling bisa dilakukan oleh pemerintah.
Saran dari Anda yang di depan mata.
Ya, yang di depan mata sekarang itu memang.
Global kan ini sedang goyang nih sekarang.
Global goyang, tetapi kita harus confident.
Saya tetap harus memberikan optimisme kepada pemerintah dan seluruh masyarakat.
Nah, dan luar negeri itu memang under control kita.
Konsumsi rumah tangga dan investasi itu.
Itu udah lebih dari cukup kita untuk menghindarkan krisis.
Dan investasi itu berita baiknya.
Sebenarnya kan komitmen yang orang masuk untuk investasi itu besar sekali.
Dan 2017 itu 2000 triliun lebih.
Sayangnya yang terrealisasi itu baru seperempatnya.
Bahkan di triwulan 2 menurun realisasinya.
Tapi persetujuan investasinya meningkat.
Berarti artinya apa?
Secara sinyal ya, sinyal komitmen-komitmen pemerintah tadi ditangkap sebenarnya secara positif.
Trustnya sudah didapatkan berarti?
Jadi apa namanya, daya tarik.
Sudah menarik investor.
Tetapi yang menjadi persoalan ketika merealisasikan, mengimplementasikan program-program tadi.
Ternyata belum sepenuhnya sesuai dengan yang diharapkan.
Sehingga tadi orang mau invest, cost of doing business memang membaik.
Tetapi perizinan yang.
Yang tiga teratas.
Itu kan korupsi, perizinan, sama kepastian regulasi.
Itu masih menjadi hambatan.
Sehingga mereka tidak mampu merealisasikan investasi.
Oke, itu PR besarnya.
Berarti baik untuk dari pemerintah ataupun oposisi.
Mungkin oposisi nanti mungkin bisa kemudian bersiap-siap untuk memberikan contoh atau simulasi solusi yang baik.
Begitu juga dengan pemerintah ya.
Saya ingin menjelaskan.
satu menit satu menit
Oke.
saya ingin menjelaskan
saya ingin menjelaskan
Saya ingin menjelaskan bahwa kreativitas pemerintah dalam modeling soal pembiayaan infrastruktur banyak dilakukan oleh pemerintah.
Melakukan sekuritisasi aset.
Walaupun kemudian isunya adalah menggadekan BUMN.
Sekuritisasi aset itu adalah hal yang wajar di mana pun dalam skema bisnis.
Kemudian yang
Satu cara ya.
Salah satu cara.
Kemudian ada Pina.
Bina ini juga dilakukan.
Ini kan secara stimulus.
Secara terus menerus simultan oleh pemerintah untuk dilakukan.
Ada pembiayaan dari PMN.
Ada pembiayaan dari BUMN itu sendiri.
Kemudian ada skema sekuritisasi aset.
Kemudian dari Pina dan sebagainya.
Semua dilakukan oleh pemerintah.
Jadi tidak kemudian seakan akan pemerintah kehilangan kreativitas.
Kita mengerti modeling bagaimana the public private partnership itu dilakukan.
Jadi memang PR tadi sudah disampaikan oleh Mbak Eni.
Anda mengatakan pemerintah sangat kreatif untuk mengelola ini semua.
Oke, kita lihat sekarang bagaimanapun tantangannya, challenge-nya akan lebih besar.
Terima kasih Mas Misbakun.
Kemudian Mbak Eni dan juga Mas Derajat yang dari sambungan telepon masih bersama kami.
Terima kasih, Mas Derajat.
Mohon maaf sekali waktunya sangat terbatas.
Dan Oke, CNN jadi nggak bisa kasih closing ya?
Mas Derajat, oke saya kasih 1 menit Mas Derajat.
Sedikit sekali, silakan.
Jadi begini, pembangunan infrastruktur yang dilakukan pemerintah itu menimbulkan banyak ekses negatif.
Tambahan infrastrukturnya kita akui ya.
Tapi ekses negatifnya terlalu besar.
Saya sebutkan utang.
Kemudian BUMN, itu rasio utang terhadap EBITDA dari masing-masing BUMN karya ini jadi melonjak drastis.
Kemudian tentu itu akan membebani BUMN.
Kemudian juga membuat rupiah lebih gampang terkapar.
Karena infrastrukturnya banyak komponen impor ya.
Sehingga akhirnya terpaksa sekarang.
Itu fakta semua.
Kemudian juga pembangunan infrastrukturnya sendiri, proyeknya sendiri, itu tidak banyak dirasakan oleh masyarakat.
Terutama pelaku swasta.
Jadi banyak ekses negatifnya dan ya insya Allah kita siap untuk memperbaiki ekses ekses negatif itu.
Terima kasih Mas Derajat sudah bergabung bersama kami.
Mbak Eni, Mas Misbakun, terima kasih banyak. Dan CNN Indonesia Bersatu, CNN Indonesia Bersatu Indonesia segera kembali. Satu hal yang tidak boleh kita lupakan.
Dalam membangun bangsa ini adalah membangun mental dan karakter bangsa.
Hal ini banyak yang masih salah pengertian, bahwa ketika kita membangun infrastruktur fisik,